Wulan ngapain di sini?
Kalau liat gue deket sama Bobby.
Pasti api cemburu bakal meledak di hatinya Roman.
Dan Roman bakal sadar.
Kalau cinta
Dalamnya adalah Susan.
Ada bakso mie ayam.
Aromanya begitu menggoda.
Kuenya masih mentah.
Perut sudah kerencong meminta jatah.
Makan dulu aja.
Pedas ya, Bang.
Mantep banget kayak itu, Bang ya. Aduh.
Aduh, si Carlo pakai pulang duluan.
Eh, tapi lo tau gak, Sam?
Kalau menurut gue nih.
Orang jomblo tuh lebih bahagia.
Lo mau mandi telat.
Ya emang gak ada yang merhatiin sih.
Tapi lebih enak lah.
Eh, cuman gue pengen nanya sama lo deh.
Emangnya tadi kenapa sih?
Kayak jealous banget.
Lo bisa diam gak sih?
Lu lagi kenapa sih, Sam?
Lu lagi dapet deh.
Kudu tenang doang gue.
Ya, biasalah.
Namanya juga hidup, pasti ada yang namanya.
Aduh, gue lupa.
Aturan sekarang ini gue nganterin nyokap gue ke bandara.
Aduh, gimana ya, malah jam udah segini lagi.
Yaudah, anterin pakai mobil gue lah.
Lah terus ntar lu nya gimana?
Tenang aja sih.
Eh, ketemu keluarga tuh paling penting.
Serius lu, ntar gue gak enak nih.
Lo aja sih kayak baru kenal.
Yaudah deh.
Thank you banget ya. Yoi. Ini.
ini mobil masih di gue kan ya
Sam.
saya sudah berada di rumah
Salam.
Nyokap. Oke.
Daripada gue pulang dan ketemu sama mama.
Mendingan gue di sini.

saya sudah berada di rumah
saya sudah berada di rumah
saya sudah berada di rumah
Nya.
saya sudah berada di rumah
masih seperti customs

Lo kok sendirian?
Berangkat dari Kenya pergi ke Sentul.
Rasanya mantap betul.
Bobby, Bobby di mana sih dari tadi? Susan udah kehujanan nih. Kok gak nyampe?
gue gak nyampe nyampe
Gue bilang kalau ketiduran.
Gak gentle banget kan kesannya.
Bobby kok malah diem sih?
Ah, buah naga ada di pohon beringin.
Tumbuh di tengah hujan rintik-rintik.
Bobby sedang menerjang badai dan angin.
Untuk menemui Susan yang paling cantik.
Maksudnya masih di jalan ya, Bob?
Masalahnya ini kan hujan badai.
Apalagi ada angin puting beliung tuh.
Untung Bobby punya ajian.
Akan Bobby musnahkan.
Berapa nih Bang semua, Bang?
Ini 6, Bang.
Oh, jadi 6 ya.
Ya udah nih, Bang.
Ambil aja bang kembaliannya bang ya.
Kok 50.000, Bang?
Tunggu dulu, Bang.
Abangnya nggak tahu saya ini pesulap.
Ini tuh 100.000 nih.
Wah, jadi 50.000.
Saya bilang.
Iya.
Di kuping lu ada apa nih?
Tuh, tip buat lo.
Makasih, Bang ya. Pulang.
Hujan-hujanan tadi. Ke mana saja kau? Kau pikir kau itu ada anti hujan?
Kalau didengar ibu kos.
Bisa diusir dari sini.
Selalu saja kau bela dia.
Man, nanti Mama siapkan air panasnya untuk kau ya.
Mama tahu kau pasti bertengkar sama Wulan ya.
Saya.
Dari mana Mama tahu?
Mama tadi lihat kau sedang bicara dengan Bulan di luar.
Man, apa pun masalahnya kau dan Wulan, ya selesaikan dengan kepala dingin.
jangan pernah kau

apa yang telah kau lakukan
itu apa yang berhentikan kau
dia tak berhentiin lagi